mira udah tidur mah
Pa, liatin deh.
Ciri khas Mira kalau tidur gini nih.
Begitu nyenyak.
Evita.
Kamu ngomong.
Evita. Kamu udah bisa.
Akhirnya suara kamu kembali lagi, Evita.
Papa sangat bersyukur.
Jangan dipaksa ya.
Jangan dipaksa terlalu banyak bicara.
Kamu juga, Evita.
Kamu jangan cepat-cepat bicara sekaligus.
Kamu sudah ada kemajuan.
Aku emang harus bersabar lagi.
Tapi aku gak mau nyerah.
Nah.
Aku akan terus coba.
Sampai aku benar-benar bisa.
Aku pengen secepatnya memberitahu Mama.
Kalau Anissa adalah Mira, Ma.
Gimana keadaan Evita?
Udah baikan, Tan?
Sekarang dia lagi tidur di kamarnya.
Mungkin dia kecapean gara-gara kejadian tadi sore.
Kamu juga pasti belum sempat makan kan dari tadi?
Kayaknya enak tuh, Tante.
Kok makannya kayak begitu?
Abi susah, Tante.
Kalau gini kan gampang.
Yang penting masuk semua.
Anissa salah ya?
Kalau nggak nanti kamu ketularan lagi.
Ya, aku tadi ke sini emang sengaja mau nemenin kamu.
Kamu lagi mau terapi?
Kamu udah bisa bicara.
Selamat, selamat, selamat.
Nggak apa-apa lah.
Aku yakin kamu nanti kalau terapi terus.
Pasti akan lebih lancar.
saya benar benar senang
Kita duluan.
jika cuma yang baik mereka akan itu saja
jika cuma orang macam hanya
Besok pagi kita.
Mira udah tidur, Ma?
Pa, liatin deh.
Ciri khas Mira kalau tidur gini nih.
Pasti begitu nyenyak.
Jempol masuk.
Maksud Mama apa sih?
Kalau Anissa itu Mira.
Mama nggak tahu, Pa.
Tapi seperti yang Mama ceritain.
Terlalu banyak kemiripan antara Anissa dan Mira, Papa.
Sementara kita semua tahu kan,
Setiap anak itu punya ciri khas sendiri.
Punya kebiasaan masing-masing.
Setiap kali Mama dekat sama Anissa,
Mama lihat dia.
Ada perasaan aneh di Mama.
Perasaan yang selalu ingin dekat.
Yang rasanya nggak wajar, Pa.
Mama jadi makin curiga kan?
Jelas-jelas namanya itu Anissa.
Kalau dia memang Mira.
Kenapa dia bisa ganti nama?
Itu kan aneh.
Ya nggak aneh juga.
Siapa tahu waktu dia hilang.
Orang yang menemukan dia menggantikan nama dia.
Atau mungkin juga dia saking shocknya.
Dia lupa sama namanya.
Papa rasa Mama itu terlalu mengada-ada, Ma.
Mama nggak terlalu mengada-ngada, Papa.
Mama itu mengharap terlalu banyak.
Untuk ketemu dengan Mira.
Mama kan sudah tahu itu, Ma.
Apa yang baru ini terjadi pada keluarga kita.
Gara-gara harapan mama yang terlalu muluk.
Untuk ketemu dengan Mira secepatnya.
Keluarga kita hampir hancur, Ma.
Kita ditipu orang.
Ternyata ada orang yang niatnya buruk.
Untuk memanfaatkan keluarga kita.